Ya, meskipun di masa libur Lebaran ini sejumlah pelonggaran sudah diberikan oleh pemerintah Kota Bandung di sejumlah lokasi wisata.
Hamas terus, padahal ini ada masyarakat.
Tabung gede gitu buat manggang.